Sesuai surat perintah Kapolri, Mabes Polri dan Polda Metro Jaya resmi membentuk Satgas Anti Mafia Bola untuk mengusut isu mafia bola di persepakbolaan Indonesia.
Satgas ini dipimpin Brigjen Pol Hendro Pandowo.
Brigjen Pol Hendro Pandowo akan dibantu Brigjen Pol Krisnamurti sebagai Wasatgas.
Subsatgas Penegakan Hukum dipimpin oleh Kombes Pol Rocky Harilangi serta Subsatgas Media oleh Kombes Pol Argo Yuwono.
Satgas ini beranggotakan 145 orang yang dibentuk oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Saat ini Satgas Anti Mafia Bola tengah mengumpulkan data dan informasi agar dapat menyusun konstruksi hukumnya.
Satgas ini juga membentuk call center yang bisa dihubungi masyarakat untuk memberikan informasi apa pun terkait transaksi mafia sepak bola.
Tim Satgas juga menjamin perlindungan keamanan bagi masyarakat yang memberikan informasi.
Perlu diketahui bahwa Satgas ini.
Untuk saat ini sedang mendata awal.
Dan nanti ada penegakan hukum.
Di data awal ini kita cari, kita buat adalah untuk kita mencari konstruksi masalah dulu.
Nanti baru kita bisa menetapkan bagaimana konstruksi hukumnya.
Nanti kita baru bekerja.
Kita juga membuat call center dengan nomor.
Kemudian juga kita jamin pemberi informasi akan kita lindungi.